Biar anget, biar tidak flu.
Lagian kacida teuing eta guru.
Masa keponakan orang teh disuruh nyiram tanaman satu sekolahan?
Memangnya kamu teh tukang kebun?
Ah, dasar benar-benar.
Kamu teh sampai basah kuyup begitu nya.
Nanti kalau tante ketemu tuh gurunya.
Tante bejek-bejek mukana, tante bikin pecel.
Gak apa-apa kok.
Teu bisa kitu atuh Opi nya.
Tante teh kudu telepon ke sekolahan heula nya.
Tante mau marah-marah.
Aduh, Tante, udahlah, nggak apa-apa kok.
Lagi ini juga salah Opi.
Memangnya kamu teh salah naon sampai dihukum kieu?
Cuma salah paham biasa sih.
Ya sudah atuh.
Sok, kamu mau apa? Biar tante bikin.
Opi mau istirahat aja.
Bisa ikut lomba 17-an.
Sok atuh istirahat.
Pakai selimutnya bobonya.
Sok, biar seger besok.
Makasih ya.
Sudah, saya saja yang minum susuna.
Ngalamin seumur umur mau 17 Agustus.
Caranya mesti muter-muter begini.
Enak aja lo ngatain gua mabok. Sempoyongan.
publis pake ferie unung
Kalau engkong dulu ustadz, kenapa Babe jadi tukang cukur?
Kagak nyambung, Be.
Eh, lu jangan ngina ya.
Kepengen bisulupit masuk kelak-kelakan.
Ngapain Babe muter-muter kayak gini?
Gue dapet tugas buat 17 Agustus.
Masya Allah, Be.
Ingat umur Be udah tua, ngapain juga ikut?
Be, besok juga ada lomba 17 Agustusan sekolah, Be.
Makanya support dong, Be.
Tuh kan, kerjaan lu duit, duit aja.
Biar nggak nyusahin orang tua, ngerti nggak?
Buset dah, jadul amat nasihatnya.
Be, Babe tuh nggak usah khawatir.
Kalau Lucky udah jadi artis, 30 juta per hari bayarannya, Be, honornya.
Juta gigi lu gundul.
Ah, bagaimana mau jadi artis lo? Kerja lu malakin orang tua aja.
Mendingan jadi preman soal terminal, tawan.
Masa jadi preman, Be?
Ah, kenapa sih gue apes mulu?
Lahir dari anak tukang cukur.
Kalau bokap gue konglomerat kan asik.
Ini konglomerat.
besok acara tujuh belas an
17-an. Gue harus kasih kesan yang apa ya buat Laura?
Laura ya.
supaya dia bisa keleper keleper
Atau gue nyanyi aja.
Ya, itu kan ahli gue tuh nyanyi.
Kalau gue nyanyi buat dia, dia sampai kleper-kleper dia harus bisa naksir sama gue.
Nah gini gini, gue ciptain lagu aja buat dia ya.
Aduh, kepepet banget sih.
Kau buat hatiku berdebar kencang. Ah.
Nggak enak ah. Aduh, enggak enak, enak. Ya, apa ya? Ah, ya balik lagi deh lagu itu aja deh. Lagu itu apa namanya?
Bokap. Kamu tuh nyanyi apa meraung-raung? Suara kamu tuh bisa orang mules sekampung. Gara-gara kamu nyanyi, itu.
Kucing bisa pingsan itu. Eh, bokap jangan gatot-gatot mulu dong. Glenn, panggil aku Glenn.
Rockstar namanya Gatot. Jangan kurang ajar. Nama bagus-bagus mau diganti. Ayo, itu antar jahitan.
Aduh, jahitan apa? Bokap antar sendiri dah. Ini bokap males-malesan nih. Jangan banyak ngomong, antar.
Jahitan itu masih banyak yang belum diantar. Iya. Anakku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya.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
kepala kepala kepala kepala kepala kepala kepala kepala kepala kepala kepala kepala kepala kepala kepala
Ayo.
Minggir lo sana, berat tau. Sakit. Wah, sialan. Kenapa jatuhnya nggak ke gua aja sih?
Dasar gendut, nasib lu enak banget sih.
Coba kalau tibannya ke gue.
Laura, Laura, Laura, Laura.
Eh, gue tahu lu pasti mau mimpi kan?
Tuh, mampus tuh, makan tuh cewek gendut.
Eh, Gatot, bantuin gue dong. Gue udah mau penyet nih kaki gue.
Terus Papa muter.
Setelah saya kasih aba-aba berdiri, bawa bapak jalan ke depan, balik lagi ke sini.
Eh, lu panitia gila lu ya. Gua belum pernah ngalamin begini.
Lu ngerti nggak ada seumuran sama bayang gua?
Muter-muter, puyeng ngerti nggak lo?
Ini kan peraturan memang udah kita buat, Pak.
Lu peraturan siapa ya?
Lah kan ini peraturan baru.
Sekarang mau ikut nggak?
Nggak ikut keluar.
Janji nih, kalau gua puyeng lu gotong ya.
Berapa kali muternya?
Kebanyakan 30 lu bagaimana sih lu? Ya udah 5 kali deh. Sama orang tua kalah gua. Oke, siap ya.